Ya, Presiden Jokowi mencanangkan tanggal 22 Oktober sebagai Hari Santri se-Indonesia.
Terkait pencanangan Hari Santri ini, Pemprov DKI Jakarta berencana memberikan beasiswa.
Kepada anak Jakarta yang ingin menuntut ilmu di pesantren luar ibu kota untuk menjadi ustadz.
Kami mulai berpikir kenapa tidak kirim orang Jakarta yang mau jadi ustadz ke pesantren-pesantren yang baik, kita biayain juga.